Selanjutnya Presiden Joko Widodo ini melepas keberangkatan 844 orang kontingen di Indonesia di SEA Games ke-32 di Kamboja.
Jokowi memberi target untuk para atlet mendapatkan emas lebih banyak dari sebelumnya. Kelas 3. Pilihannya hanya ada dua,
Atau peringkat 2. Target tersebut disampaikan di halaman Istana Merdeka Jakarta pada Selasa pagi.
Jokowi memberi target pada para atlet untuk membawa medali emas lebih dari SEA Games di Vietnam.
Serta meminta agar peringkat kejuaraan Indonesia meningkat menjadi kedua atau pertama.
Jokowi mengingatkan untuk meraih target tersebut tak mudah.
Untuk itu Jokowi meminta para atlet bekerja keras.
Total jumlah atlet yang berlaga di SEA Games Kamboja sebanyak 599 atlet.
Yang akan mengikuti 31 cabang olahraga dari 36 cabor yang dipertandingkan. Saya hanya pesan, di SEA Games di Vietnam, kita memperoleh saat itu medali 60.
Dan peringkat kita di peringkat ke.
Nah, sekarang mestinya lebih dari itu.
Saya minta emasnya di atas 61.
Peringkatnya juga di atas 3.
Pilihannya hanya ada dua.
Peringkat satu atau peringkat dua.
Menyebut belum ada perubahan untuk nominal bonus bagi atlet peraih medali di SEA Games tahun 2023 kali ini.
Bonus akan tetap diberikan sesuai aturan yang sudah berlaku sebelumnya.
Jika mengacu di perhelatan SEA Games sebelumnya,
Para atlet yang meraih medali emas saja ini akan mendapat nominal bonus mulai dari 350 hingga 500 juta.
Bonus mengikuti aturan yang sudah ditetapkan.
Kecuali nanti ada kebijakan lain ya, kita berdoa saja.
Itu udah arahan pimpinan tertinggi, panglima tertinggi kita.
Jadi kita sebagai prajurit ya akan mencoba semaksimal mungkin untuk meraih target tersebut.
Tapi tadi saya juga laporkan ke Bapak Presiden, target kita di 60 medali itu dengan perolehan peringkat di 3 sebenarnya hitungan kita.
Jadi semoga motivasi dan target dari Bapak Presiden tetap kita jadikan acuan.
Dan juga maksimal untuk atlet-atlet dan kontingen Indonesia ini bisa meraih lebih dari segitu.